Banjir yang melanda sejumlah wilayah di Jawa Timur mulai menelan korban jiwa.
Di Jombang, seorang balita dan satu anak ditemukan tewas setelah terseret arus banjir.
Sementara di Pasuruan banjir kiriman setinggi 1 meter.
Membuat jalur Pantura Surabaya Banyuwangi lumpuh selama berjam-jam.
Sejumlah warga Desa Janti, Kabupaten Jombang, bersama tim SAR terus melakukan pencarian korban hilang.
Bernama Riko yang terseret arus sungai Petak Banteng saat banjir kemarin.
Namun derasnya sungai membuat proses pencarian belum bisa dilakukan secara maksimal.
Sementara di Desa Mayangan dan Desa Sumbermulyo, dua warga ditemukan tewas.
Korban masing-masing adalah Hakim, balita 2,5 tahun.
Dan Nazarudin, bocah berusia 13 tahun, tewas karena terseret arus sungai.
Di Pasuruan, setelah 6 jam ditutup akibat banjir kiriman Sungai Welang,
Jalur Pantura Surabaya Banyuwangi akhirnya dibuka kembali.
Meski telah dibuka, sejumlah kendaraan tetap berjalan pelan.
Karena masih ada genangan air setinggi 40 cm di ruas jalan.
Selain Pantura, banjir kali ini juga merendam ratusan rumah.
Di Kecamatan Gadingrejo dan Keraton.
Bencana banjir juga menerjang Desa

Selain ratusan rumah warga, banjir juga merendam satu sekolah.
Sehingga membuat kegiatan belajar mengajar diliburkan.
Banjir diduga akibat debit air sungai setempat meningkat.
Usai diguyur hujan selama berjam-jam. Tim Liputan.